Terima kasih Anda masih bersama kami.
Timnas U19 siap memberikan perlawanan sengit terhadap salah satu kontestan kompetisi Segunda.
Division La Liga RCD Espanyol B dalam laga uji coba internasional.
Yang akan digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Jumat malam.
Laga ini akan menjadi laga uji coba terakhir sebelum menentukan 30 pemain.
Yang akan dibawa ke turnamen Piala AFF dan Piala Asia U19.
Jelang laga uji coba internasional antara Timnas U19 melawan salah satu kontestan kompetisi Segunda.
Dapat merasakan kultur dan budaya yang berbeda jauh dengan budaya Katalan.
Namun demikian, ia mengaku Indonesia memiliki kecintaan terhadap sepak bola.
Yang nyaris setara dengan masyarakat Spanyol.
Meski bertajuk sebagai laga uji coba,
Pelatih yang sempat membesut sejumlah klub La Liga seperti Levante dan Hercules ini.
Tetap akan memberikan perlawanan sengit terhadap timnas U19.
Sementara itu pelatih timnas U19 Indra Syafri mengatakan.
Laga uji coba ini merupakan laga penting bagi anak asuhnya.
Untuk itu dirinya tidak akan mengubah identitas permainan yang fokus pada skema ofensif.
Jadi uji coba-uji coba yang kami rancang untuk mereka sangat penting.
Waktu yang tersedia untuk kami dari mulai Februari cuma sekitar 6 bulan.
Dan waktu tersebut harus kami pergunakan dengan sangat efektif.
Pemain sayap Timnas U19 Egy Maulana Vikri berharap.
Espanyol dapat memberikan pola permainan berbeda.
Sehingga menambah pengalaman para pemain timnas U.
Semuanya kita ketahui dan kita pengen dari Espanyol bisa ngasih yang belum kita ketahui nanti.
Pasti anak-anak lebih ada pengalaman untuk.
Menghadapi itu antisipasinya juga kita udah mengerti bagaimana caranya.
Dan insya Allah besok bisa dijalankan semua.
Laga uji coba melawan RCD Espanyol B yang rencananya akan digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Jumat malam tersebut.
Merupakan laga uji coba terakhir sebelum menentukan 30 dari 32 pemain yang akan menjadi skuad Garuda Muda.
Untuk dibawa ke turnamen Piala AFF dan Piala Asia U19.
Freddy Bangun, Bandung.